Pemerintah telah memberi izin digelarnya kompetisi sepak bola Liga 1.
Pertandingan akan digelar tanpa penonton.
Hal tersebut disampaikan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Yang juga Koordinator PPKM Jawa Bali, Luhut Binsar Panjaitan pada Senin sore.
Di mana pertandingan yang dijadwalkan akan berlangsung pada 27 Agustus 2021 ini. Melakukan aktivitas nonton bareng. Mari kita
Akan digelar tanpa penonton di lapangan.
Sementara setiap orang yang masuk ke stadion harus sudah divaksin dan negatif COVID-19.
Para supporter juga diharapkan tidak menggelar acara nonton bersama.
Yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Pertandingan akan dilakukan di Provinsi DKI Jakarta tanpa penonton.
Dengan maksimal 3 pertandingan.
Sama halnya dengan pusat perbelanjaan mal dan industri.
Protokol kesehatan yang ketat akan diterapkan.
Dan di penggunaan aplikasi Peduli.
Lindungan juga akan digunakan.